Jika Presiden Jokowi berkurban sapi raksasa di Lumajang,
Seorang anak SD berkurban satu ekor kambing setelah menabung selama satu tahun.
Dio sengaja menyisihkan uang jajannya untuk ditabung.
Agar bisa berkurban untuk membantu orang yang tidak beruntung.
Siapa saja bisa berkurban, tak terkecuali dengan Dio Adi Pangestu.
Siswa kelas 6 Sekolah Dasar Islam Terpadu Ar-Rahmah Yosowilangun Lumajang ini.
Tahun ini berkurban satu ekor kambing dari uang tabungannya sendiri.
Sejak duduk di kelas 5 SD, Dio selalu menyisihkan uang saku pemberian ibunya untuk ditabung.
Bahkan Diurela tak jajan di sekolah demi mengumpulkan uang untuk berkurban.
Selama satu tahun, Dio mampu mengumpulkan uang Rp1.450.000.
Ia pun meniatkan diri berkurban untuk membantu orang yang tidak beruntung.
Kadang nggak jajan ya. Kenapa dia kok beli ini untuk korban itu?
Karena kasihan lihat orang.
Artinya ingin berbagi dengan orang miskin ya.
Tindakan Dio berkurban mengundang rasa haru dari sang ibu.
Pasalnya Suwati, Ibunda Dio tidak mengetahui jika anaknya berkurban dari hasil tabungannya sendiri.
Ibu, saya pengen korban.
Dapat uang mana, Mas? Saya punya uang sendiri, Bu, segini.
Padahal korbannya 1.850.000.
Iya, nanti saya tambah lagi, Bu, kalau saya sudah ada.
Gitu katanya. Pihak.
Sekolah mengaku Dio merupakan anak yang pendiam dan patuh kepada gurunya.
Semoga tindakan Dio berkurban bisa menjadi contoh bagi teman-temannya.
Mas Dio ini memang tergolong anak yang luar biasa ya.
Bagi di sekolah setiap harinya.
Karena memang anaknya ya pendiam di sekolah.
Terus patuh sama guru-gurunya, ustadz-ustadzahnya.
Pihak sekolah sendiri akan menyembelih 3 ekor sapi dan 20 ekor kambing.
Yang dikumpulkan dari beberapa wali murid, termasuk dari pemberian Dio.